Maraknya penyebaran virus corona dari Tiongkok menyebabkan harga masker N95 di Indonesia melonjak drastis di pasaran karena stoknya menipis.
Distributor masker tak bisa memenuhi kebutuhan pasar yang begitu tinggi.
Hal ini dikonfirmasi oleh Direktur Utama Bio Farma, Honesti Basyir, yang baru saja ditunjuk menjadi induk holding BUMN bidang farmasi.
Bersama dua perusahaan plat merah lainnya yang menjadi subholding yakni Indofarma dan Kimia Farma.
Ia menegaskan bahwa Indonesia belum memiliki perusahaan yang memproduksi masker N95.
Selama ini Bio Farma hanya menjadi trader atau perusahaan yang menjual kembali masker N95 setelah membelinya dari luar negeri.
Dan saat ini stok masker N95 yang dimiliki oleh perusahaan BUMN farmasi habis.
Lantaran pemerintah memprioritaskan masker tersebut untuk dilimpahkan seluruhnya kepada Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Untuk diberikan kepada suspek corona yang masuk ke Indonesia.
Nggak pernah produksi pasir. Ini kan udah jadi isu nasional ya. Sekarang memang.
Semua yang kita miliki itu memang ditarik, dipooling oleh BNPB.
Karena memang pemerintah sudah menugaskan BNPB terdepan untuk menjaga beberapa titik-titik yang menjadi tempat masuk atau keluarnya.
Orang-orang yang mungkin bisa terjangkit ataupun suspek dari virus corona ini.
Kita udah order juga sebenarnya ya, order juga ke prinsipal.
Tapi karena emang demand itu luar biasa.
Artinya bang, ini orang lagi panik semua.
Sampai perusahaan sebesar kayak Alibaba pun dia juga panik.
Ini mengambil semua supply yang ada.
Kita edukasi masyarakat lah, nggak usah terlalu panik gitu kan. Bapak juga tahu kan.
Pak Menkes itu datang waktu ada suspek pertama di BRI.
Dia datang nggak pakai masker, ya kan?
Sehingga orang nggak berlomba-lomba nyari masker lagi.
Harganya kembali ke harga remaja.